Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah menerima pelimpahan berkas perkara AG, pacar Mario Dandy Satriyo, terkait dengan kasus penganiayaan terhadap Cristalino David Ozora alias David.
Pengadilan telah menunjuk Ketua PN Jaksel Saud Marulitua Pasaribu menjadi hakim tunggal untuk persidangan AG.
Sementara tahap diversi yang pertama untuk AG akan dilakukan pada Rabu 29 Maret 2022.
Ini Jumat tanggal 25 Maret 2023 telah dilimpahkan perkara pidana anak dengan inisial terdakwa AG oleh Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Yang mana setelah dipelajari oleh Ketua Pengadilan Negeri, Ketua Pengadilan Negeri sudah menunjuk hakim tunggal untuk menangani perkara pidana anak tersebut.
Hakim tunggal itu adalah langsung dipegang oleh beliau Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Bapak Saud Maruli Tua Pasaribu SHMH.